Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Barat.
Pemerintah Kota Bandung meluncurkan Mini Intensive Care Unit atau Mini ICU di Pendopo Kota Bandung.
Mobil ambulans yang dilengkapi peralatan canggih ini diperuntukkan bagi warga yang mengalami gangguan kesehatan serius.
Inilah mobil kesehatan yang dimiliki pemerintah Kota Bandung lewat bantuan sosial dari perusahaan otomotif swasta dan PT Angkasa Pura.
Secara fisik, mini ICU ini sekilas nampak seperti mobil ambulans pada umumnya.
Namun mobil ini dilengkapi dengan peralatan canggih yang berstandar internasional layaknya ruangan ICU atau gawat darurat di rumah sakit.
Mini ICU ini diperuntukkan bagi warga yang mengalami gangguan kesehatan serius dan membutuhkan perawatan dan pertolongan pertama.
Selain satu unit mini ICU, pemerintah Kota Bandung juga menambah 17 unit sepeda motor.
Lima di antaranya adalah bantuan untuk rawat layat lengkap dengan peralatan.
Medisnya. Rawat Layat ini merupakan program jemput bola bagi masyarakat yang membutuhkan pelayanan kesehatan.
Di Kota Bandung dalam setahun ada sekitar 50.000 panggilan darurat warga yang kebanyakan pasiennya para orang tua.
Diharapkan dengan adanya mini ICU ini, warga yang sakit cukup mendapatkan perawatan tanpa harus pergi ke rumah sakit.
Kita konsepkan negara yang mendatangi kepada warga, bukan warga yang mendatangi negara. Rakyat rawat.
Ada dua kata, layak.
Mendatangi rawat itu sambil merawat.
Semua programnya gratis untuk warga tidak mampu.
Nah, datang kan harus dengan fasilitas ya.
Ada motor ambulan dan lain sebagainya.
Dan alhamdulillah hari ini kita dibantu oleh PT Astra Daihatsu.
Motor, satu buah ambulan yang canggih.
Di dalamnya adalah mini ICU.
Semua peralatan-peralatan yang seperti di rumah sakit.
Seperti itu bisa kita hadirkan dalam perjalanan menuju rumah sakit yang sebenarnya.
Rencananya Ridwan Kamil akan mengaplikasikan program kesehatan ini di tingkat provinsi saat nanti dirinya menjabat sebagai Gubernur Jawa Barat.
Tony Oktora, Bandung.